Diduga mengalami kebocoran gas saat memasak, sebuah rumah yang berada di Jalan Pancawarga 1, Jatinegara, Jakarta Timur terbakar Rabu pagi.
5 unit mobil damkar diterjunkan untuk memadamkan api.
Kebakaran membuat warga sekitar panik. Sejumlah warga berupaya memadamkan api dengan alat seadanya.
Sempitnya akses menuju lokasi kebakaran membuat petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur sempat kesulitan melakukan proses pemadaman.
Api berhasil dipadamkan setelah 5 unit mobil damkar tiba di lokasi kejadian.
Kepala Peleton Damkar Jatinegara menyebut kebakaran terjadi akibat kebocoran tabung gas saat warga sedang memasak.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah kebakaran ini.
Untuk kesulitan itu aksesnya aja, aksesnya sempit karena kan di sana ada pasar. Jadi unit kita kapasitasnya 10.000, jadi agak terlambat sedikit untuk pas ke TKP. Berapa lama tadi proses pemadaman, Pak? Untuk proses pemadaman nggak.
Itu lama sekitar 15 menit.